Mahmud, gue kasih tau nih ya.
Biasa tuh kalau orang jahat itu harus dapat ganjarannya setimpal.
Jadi kalau kita ngerjain lo kayaknya pas deh.
Nggak usah dipegang. Aku cuma mau ke toilet. Eh.
Aku lagi di jalan nih sama Meli sama Megan. Kenapa?
Oh gitu. Jadi kan gini, si mama tirinya Reva itu kan kabur dari rumah.
Nah, aku sama Ian udah janji sama Boy kalau kita bakal nyari mama tirinya Reva.
Oh, Reva juga udah telepon aku sih.
Dia minta tolong juga sama kita.
Kita buat nyariin Adriana, buat ngebujukin dia biar pulang.
Nah, itu dia masalahnya. Kita nggak bakal bisa bujuk dia.
Ya terus rencana kamu apa?
Jadi gini, tadi aku udah maksa dia buat datang ke kafe.
Nah, nanti kamu datang aja ke kafe sekalian kerjain dia.
Serius? Eh, gue juga mau. Gue mau banget ngerjain dia, pasti seru deh.
Kita harus blender tuh orang.
Tapi kan kita mau cari buku, Mel.
Udah ntaran aja nyari buku bisa nanti-nanti aja.
Ini kesempatan jarang-jarang, Megan.
Yaudah deh Kal, kita langsung on the way ke Blue Cafe kalau gitu.
Yaudah, sampai ketemu ya. Dadah.
Gimana? Oke. Yuk. Tapi kita kerjain gimana ya?
Udah gak apa-apa, pikirin aja pokoknya yang bikin dia kapok banget banget banget.
Kenapa Haikal bisa tahu kalau gue ini udah nikah dan gue ini adalah mama tirinya
Reva. Dan ini kacau banget kan semua gue.

nanti kita berdua nunggu aja
nunggu aja nunggu aja
nunggu aja nunggu aja
Ih.
Cewek.
Udah lama nunggu nih.
Wow, masa pesennya cuma minum doang, nggak pesen makanan apa-apa nih.
apa perlu gue yang pesenin nih
Hah? Lu mau makan apa?
Kal, lu makan apa, Kal?
Hah? Aku yang terakhir ya.
Gak tau malu banget sih jadi laki-laki.
Yang harusnya malu tuh lu kali.
Udah lah, lu traktir kita aja.
Lu kan enak udah jadi bininya orang kaya.
Duit lu pasti banyak dong.
Mau pesen apa, Mas?
Tapi sebelumnya saya jelasin dulu, Mbak ya.
Kalau ini nanti yang bayar.
Nih dia nih orang nih, Mbak.
Kalau lu udah ngelarang Boy sama Reva pacaran.
Karena lo masih cinta sama Boy.
Lu masih ngejar-ngejar gue.
Mbak denger sendiri kan?
Kata dia iya.
Kal, lu yang mau yang mana, Kal? Ah.
Lo sadar gak?
Lu tuh dinyusahin banyak orang, tau gak?
Sebenarnya itu kan tinggal hidup enak.
Udah jadi bini papinya Reva.
Gak usah ngarep lagi balikan sama Boy.
Lo gak tau apa-apa tentang
Hidup gue. Jadi lo gak usah ikut.
Kepo banget sih dia. Bebep.
Ah, di sini.
Duduk, duduk, duduk.
Oh, ini pasti mau ngerjain gue ya?
Kok takut gitu?
Kenapa sih Tata harus takut gak?
Ya, tapi emang kita mau kerjain sih.
Aduh, ini mereka mau ngerjain gue apaan ya?
Mahmud, gue kasih tau nih ya.
Biasa tuh kalau orang jahat itu harus dapat ganjarannya setimpal.
Jadi kalau kita ngerjain lo kayaknya pas deh.
Gak usah dipegang.
Lo jangan kabur deh, ya.
Dan lo bakal kehilangan semuanya.
Wah, gitu dong, Bang.
Makanan datang.
Kayaknya gue mesti kabur nih dari mereka.
Mumpung ada yang bayarin nih.
Adriana, kayaknya sekarang harus ngelayanin kita nih.
Apa yang gue suruh lo harus ikutin.
mau gimana lagi lo jahat sih
gue udah ngerti
lo udah ngerti
kayaknya gue pasal
Ih.
kayaknya gue pasal
kayaknya gue pasal
kayaknya gue pasal
Lo.

Secara aku ini kan gak pernah makanan enak kayak begini.
Ini nih, udah gitu kan aku juga gak pernah dilayanin sama pembokat.
Yaudah kalau gitu Adriana tolong minum gue siniin.
Lo harus nurut sama kita, lo jangan macem-macem.
Karena kita semua udah tahu kedok lo.
Jadi nasib lo ada di tangan kita.
Sekarang gue ikutin permainan kalian semua yang ada di sini.
Tapi awas, besok lusa gue yang bakal balik kerjain lo semua yang ada di sini.
Bukain, bukain, gak mau, bukain.
Aduh, kayaknya makanan gue yang kurang deh.
Tolong dong sausnya ya.
Lapin dong mejanya nih.
Aduh, kotor banget itu juga ada sampah-sampah.
Buang ke sini, gimana sih?
Tuh itu juga kan.
Tenggok saos.
Anggap aja itu kobokan nih, masukin sini.
Ih, jangan ngelawan, udah deh.
Lo mau kita hancurin.
Jadi lu gak mau nurutin cewek gue nih?
Lo lihat ini gue lagi ngelap.
Yang bener ini juga semuanya gitu.
Nah gitu dong.
Kuku gue bagus nih baru nail art.
Turutin kemauan cewek gua.
Siap-siap aja lu hidup sengsara.
Sekarang lo balik deh.
Lo jangan nyusahin semua orang lagi.
Dan satu hal.
Gimana kalau kita dandanin Adriana dulu?
Jadi kan lo bakal lebih cantik sebelum ketemu sama suami lo.
Tapi lo gak boleh nolak.
Mel, lo mau ngapain sih?
Jadi kan gue mau berbuat baik.
Gue mau bikin Adriana tambah cantik.
Sebelum dia ketemu sama suaminya.
Biar suaminya makin cinta.
Gue ada ide yang lebih cemerlang.
Karena gue tuh cantik.
Jadi gue tahu.
Ini rambutnya kita gini.
Kedepanin dong tante, gimana sih?
Tante jangan bandel deh.